Komisi Pemberantasan Korupsi berhasil menangkap 5 orang dalam operasi tangkap tangan di Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Empat dari lima orang tersebut Senin sore tiba di gedung KPK.
Empat orang tersebut adalah Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kota Banjarmasin, Iwan Rusmali,
Direktur Utama Perusahaan Daerah Air Minum Banjarmasin, Muslih,
Bendahara PDAM Goklas Sinaga dan anggota DPRD Banjarmasin Andi Effendi.
Sebelumnya mereka ditangkap oleh penyidik lembaga antirasuah itu di kantor DPRD Banjarmasin.
Dan digelandang ke markas kepolisian daerah Kalimantan Selatan untuk dimintai keterangan.
Empat orang yang ditangkap dalam OTT ini diterbangkan ke Jakarta dan tiba di gedung KPK sekitar pukul 3 sore.
Sesaat setelah penindakan operasi tangkap tangan, KPK menyegel sejumlah ruangan kantor DPRD Banjarmasin Jumat pagi.
Dikawal anggota kepolisian, tiga petugas KPK masuk ke ruang kerja Ketua DPRD Kota Banjarmasin Iwan Rusmali.
Ruangan Komisi 2, serta ruangan bagian hukum DPRD Banjarmasin.
Petugas membawa sejumlah berkas dari ruangan tersebut.
Saat digerebek Kamis malam, KPK menangkap 5 orang. KPK juga mengamankan sejumlah uang dari hasil OTT itu.
Dan untuk mengetahui perkembangan lebih lanjut, sudah ada koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan di gedung KPK.
Ruli, berapa nilai korupsi dari hasil OTT di Banjarmasin ini?
Ya, memang hingga saat ini KPK juga masih memeriksa juga menahan 4 orang yang tadi baru saja datang ke gedung KPK pada pukul 4 sore.
Di antaranya adalah Ketua DPRD dari Banjarmasin dan juga ada Dirut PDAM Banjarmasin.
Serta juga ada manajer ataupun bendahara PDAM, serta juga ada anggota DPRD.
Dan memang hingga saat ini belum ada keterangan lebih lanjut dari KPK mengenai sebenarnya berapa kerugian negara yang ditimbulkan akibat adanya OTT ini.
Ataupun Patrick Suatum.
Korupsi yang dilakukan oleh Ketua DPRD Banjarmasin berkaitan dengan direktur utama dari PDAM Banjarmasin ini.
Dan juga memang KPK saat ini juga masih belum merilis data-data apa saja sebenarnya terkait dengan aktivitas ataupun OTT yang terjadi pada Kamis malam lalu.
Dan memang rencananya KPK akan menggelar konferensi pers terkait dengan OTT anggota Ketua DPRD Banjarmasin pada pukul 5 sore nanti.
Namun berdasarkan keterangan ataupun laporan harta kekayaan pejabat negara yang dikumpulkan oleh KPK.
Diketahui bahwa Iwan.
Melaporkan hartanya pada 29 Desember 2003 terakhirnya.
Saat itu ia masih menjadi anggota DPRD Banjarmasin.
Dan menurut laporan tersebut,
Yang memiliki harta tidak bergerak berupa tanah dan bangunan.
Sementara gitu untuk harta bergerak berupa dua mobil dan juga sebuah sepeda motor.
Titanolanya total nilainya mencapai 235 juta rupiah.
Sementara juga ada logam mulia senilai 8 juta dan juga giro sebesar 5,6 juta rupiah.
Lembaga bergerak yang dimiliki oleh Ketua DPRD Banjarmasin ini totalnya senilai Rp393.600.000.
Namun itu adalah harta yang dilaporkan oleh Ketua DPRD Iwan kepada KPK pada tahun 2003 lalu.
Dan masih ada, kita masih belum tahu berapa sebenarnya update kekayaan dari Ketua DPRD ini.
Dari tahun 2003 hingga ke tahun 2017 ini.
Namun kita akan melihat bersama-sama dan mendengar bersama-sama sebenarnya berapa total kerugian negara yang ditimbulkan.
Adanya OTT ini dan juga sebenarnya berapa harta kekayaan dari ketua DPRD akhirnya bisa dicokok.
Ataupun ditangkap tangan oleh KPK pada Kamis malam kemarin.
Ya, Ruli, KPK menyegel sejumlah ruangan di kantor DPRD Banjarmasin.
Dan membawa sejumlah berkas yang bisa dijadikan bukti awal atas kasus operasi tangkap tangan ini.
Apakah sudah ada informasi terkait kasus apa operasi tangkap tangan yang dilakukan terhadap 5 orang di Banjarmasin?
Kita dari teman-teman media juga di sini mencoba untuk mengetahui dari pihak KPK.
Namun memang belum ada informasi lebih lanjut selain dari datangnya keempat orang tersangka yang sudah dilakukan OTT oleh KPK pada Kamis malam.
Dan memang baik berupa apa saja barang bukti yang berhasil dikumpulkan ataupun didapat oleh KPK di penggeledahan kemarin.
Ataupun sejak tadi pagi, dan juga sebenarnya berapa jumlah kerugian dan siapa sajakah yang nanti akan terlibat.
Ataupun dikembangkan terkait dengan adanya aktivitas korupsi ataupun tangkap tangan ini.
dan kita juga akan mengumpulkan data data
Tersebut setelah nanti pihak KPK memberikan keterangan persnya kepada wartawan pada pukul rencananya pada pukul 5 sore hari ini.
Artinya sudah tidak lama lagi begitu ya, nanti akan digelar konferensi pers oleh pihak KPK.
Untuk sementara, terima kasih laporan dari Gedung KPK Jakarta, Ruli Kurniawan.